Kejaksaan Negeri Banda Aceh menghukum cambuk 22 orang setelah divonis bersalah oleh Mahkamah Syariah.
Mereka divonis melanggar Qanun nomor 6 tahun 2014 tentang hukum jinayat.
Terpidana dinyatakan bersalah karena melanggar pasal 18 tentang maisir atau perjudian.
Sebanyak 22 terpidana judi menerima hukuman cambuk di halaman Masjid Raudatul Jannah, Pangoraya, Banda Aceh, Senin siang.
Ratusan warga menyaksikan hukuman ini. Beberapa warga bahkan menangis menyaksikan eksekusi cambuk.
Mereka yang dicambuk rata-rata telah berusia lanjut. Bahkan seorang terpidana telah berusia 60 tahun.
Jumlah hukuman cambuk yang diterima masing-masing terpidana bervariasi, mulai 7 kali hingga 24 kali cambuk.
Sepanjang tahun 2016 hingga pertengahan bulan Agustus ini, Kejaksaan Negeri Banda Aceh telah 9 kali melakukan hukuman cambuk atas berbagai pelanggaran.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.